Saya udah nebak, saya udah curiga sebelumnya.
Terus kenapa Tufa ditinggalin begitu aja waktu itu? Kenapa?
Saya terpaksa, Mas. Saya terpaksa menyembunyikan Tufa di sana.
Karena Tufa bakal dijual sama bapaknya ke luar negeri.
Astagfirullahaladzim. Kenapa setega
Mas, Mas punya uang dari mana sih belanja-belanja kayak gini?
Awas ya kalau bilang dari Allah lagi.
Mas, Mas jawab dong.
Dari orang tuanya Tufaila.
Jadi Mas sudah ketemu sama mereka?
Katanya orang tuanya udah meninggal. Sering kambuh juga bukannya berobat. Mas, kamu itu udah capek ngerawat anak itu.
kan tau dulu uangnya dari mana
Aku yang larang tadi. Aku lihat dia lagi mau bersihin bak, aku bilang jangan. Lagian kamu.
Anak seumuran dia tuh udah banyak yang cari uang sendiri. Nah, itu.
Manjain dia, lihat aja nanti gedenya pasti dia ngeluncak. Tuh Vela siap-siap ya, sebentar lagi maghrib.

mas kamu itu udah capek ngerawat anak itu
Pernah bilang kalau Tufa itu ditemuin dalam beduk. Yang benar.
Ya? Enggak, itu nggak bener. Ceritanya bukan begitu.
Jadi gini, kan Tufaila kan waktu kecil.
Suka ikut sama ayah kan ke musola. Terus ikut mukulin beduk, mainan beduk.
Nah, ibu tuh suka kesepian di rumah, ditinggal sendirian, makanya ibu kesel. Ya, lanjut.
Habis main cerita bilang.
Harus rapi. Ya, cepet apa nah.
Cepet ya. Ya, tapi ya nggak rapi. Harus diulang.
Kamu ini siapa sebenarnya?
Kenapa kamu sembunyi-sembunyi taruh uang di beduk? Kenapa?
Saya suruhan orang tuanya Tufa.
Enggak. Saya nggak percaya.
Kalau kamu orang suruhannya orang tuanya Tufa.
Pasti kamu gak akan sembunyi-sembunyi.
Pasti ngomong terus terang sama saya.
Kalau kamu nggak cerita,
Saya nggak akan lepasin kamu.
Tolong saya minta kamu ceritakan semuanya.
Saya udah nebak, saya udah curiga sebelumnya.
Terus kenapa Tufa ditinggalin begitu aja waktu itu? Kenapa?
Saya terpaksa, Mas. Saya terpaksa menyembunyikan Tufa di sana.
Karena Tufa bakal dijual sama bapaknya ke luar negeri.
Kenapa setega itu?
Bapaknya Tufa adalah seorang penjahat.
Dia kepala sindikat penjualan anak luar negeri.
anak luar negeri
Anak tanpa pernikahan, Mas.
Memaksa saya untuk menggugurkannya.
Tapi naluri keibuan saya.
Menolak untuk itu.
Makanya saya mempertahankannya.
Dan saya membohongi dia.
Sampai akhirnya Tufa lahir.
Tapi akhirnya ketahuan juga, Mas.
Dan dia terus memaksa untuk membawa Tufa ke luar negeri, tapi.
Tapi saya terus menolaknya.
Lalu saya terpaksa memasukkan Tufa di dalam beduk musola itu.
Tiap bulan saya datang.
Untuk memberikan uang kepada Tufa.
Dan saya taruh di.
Di beduk musola itu.
Tolong Mas, jangan ceritakan ini sama Tufa.
Tapi kamu gak akan ambil Tufa lagi kan?
Enggak, Mas jangan khawatir.
Tufa akan lebih bahagia kalau sama.
Bapak yang membesarkannya dan menyayanginya.
Tufa harus tahu siapa orang tua kandung sebenarnya.
Tapi mungkin kalau Tufa sudah dewasa.
Baru saya beritahu dia.